Gila, dari dulu gak pernah berubah.
Udah deh, kamu gak usah bercanda.
Tika, dari dulu saya tidak pernah bercanda.
Saya selalu serius.
Kamu harus mempertanggungjawabkan semua.
Kalau ada masalah.
Ridwan. Aduh, Ridwan dibunuh, Jang. Ridwan mati. Aduh.
Iya, tapi Ridwan dibunuh, Hasan. Mati dibuang-buang.
Aduh, habis jajan. Ya itu.
Hap, itu arti kamu mimpi.
Stop, kamu lagi kangen sama dia, ya kan?
San, diemin gak tuh, San? Hah?
Kamu ke mana aja aku cari?
Habis dari kelas.
Ntar pulangnya bareng ya.
Aku ingin jadi pacar kamu.
Hendrik, kamu apaan sih? Aku tuh nganggap kamu temen.
Kita berteman aja ya.
Aku tidak mau perempuan idamanku disakiti orang.
Munafik. Laganya mau jadi orang baik.
Apa sebenarnya yang terjadi sama Tika?
apa sebenarnya yang terjadi sama dika
Aku harus segera pergi dari tempat ini.
Iya, aku harus segera pergi.
Aku harus segera menemui Tika.
Ridwan, aku hamil. Kamu harus mempertanggungjawabkan semua.
Halo? Siapa ini? Halo, Tika. Ini Hendrik. Hendrik? Kamu masih mengenali aku kan? Ya, ada apa, Hendrik? Enggak.
Saya cuma mau mengucapkan rasa prihatin saya sama kamu atas apa yang telah diperbuat Ridwan sama kamu.
Tapi kamu suka kan? Udah deh, kamu gak usah bercanda. Tika, dari dulu saya tidak pernah bercanda.
Selalu serius. Bawel banget loh. Ini nih. Kayaknya sih. Ini apa ini? Ini. Habis dulu tuh di sini ada.
Tapi nggak ada sekarang. Ketahuan kan suka nyolong? Dulu, San, dulu.
Bapak mau menghubungi siapa? Ya menghubungi orang tuanya Ridwan. Jangan, Pak. Kita tanya dulu.
Sama anaknya. Hal yang serius. Lagi pula surat ini Tika sendiri yang menulis dan ditujukan.
Kepada Ridwan. Itu artinya Tika sekarang ini sedang hamil.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Maaf Bu, Tikanya ada?
Kalian temannya Ridwan ya? Iya. Ridwan juga ada ya?
Eh, Ridwan, temen kalian itu brengsek, tau nggak? Ngakunya aja santri, tapi kelakuannya preman.
Kalian ini tidak tahu atau pura-pura tidak tahu? Atau kalian sekongkol sama dia?
Menemui Ridwan, Tika. Memangnya Ridwan ke mana? Loh, katanya mau nemuin Tika. Enggak, dia nggak pernah menemui saya.
Aduh, Ustaz. Aduh, salah alamat nih kita. Mau nanya kamu, jawab dengan jujur. Sudah sejauh mana hubungan kamu
Dengan Ridwan? Jawab!
terlebih ada mab hp
hai ada apa lagi
Siapa orang itu?
Ada sesuatu yang harus kita hadapi.
Apa itu, Pak Kiai?
Sebuah kekuatan gaib sedang mengintai kita.
Dan ini berkaitan dengan Ridwan, Pak Kiai.
Saya kira begitu.
Pak Kiai tahu dong Ridwan dalam masalah.
Ya, Ridwan memang sedang diuji.
Tapi masalahnya sekarang,
Ada kekuatan jahat yang ikut campur.
Jadi oleh karena itu,
Kita harus membela.
Berarti Pak Kiai tahu dong.
Ridwan menghamili Tika.
Bukan Ridwan yang melakukan.
Oleh karena itu, sekarang juga kita harus
Ke rumah Tika.
Mama sama Papa mau bicara.
Tika, kalau ada masalah,
Iya, kalau memang ada yang perlu disampaikan.
Malah ngumpet di kamar.
Gimana sih ah?
Ya udah, urus anakmu sendiri.
tidak ada masalah
Ah, Sani nggak ikut ikutan.
tidak ada masalah
nah kita bisa miring
tidak ada masalah
pak bagaimana pak

Nah, itu artinya dia menyembunyikan sesuatu.
Kalau tidak, dia mau dong keluar.
Solihin juga.
Coba kamu lihat siapa yang datang.
Didiklah.
Anak itu untuk jadi orang yang baik.
Apakah begitu Pak Kiai mengajarkannya?
Menghamili anak orang.
Terus kabur begitu saja tanpa tanggung jawab.
Begitu, Pak Kiai.
Ridwan tidak mungkin melakukan itu, Pak.
Sebaiknya kita tanya saja sama Tika.
Tidak perlu lagi.
Sudah jelas kok.
Tika tidak hamil, Pak.
Aku
Kamu jangan bohong, Tika.
Untuk apa kamu menulis surat itu?
Tika melakukan itu agar Ridwan datang menemui Tika.
Dia lebih mementingkan tugasnya daripada Tika.
Wahai roh kegelapan.
Datang dan hadirlah kepada aku.
Berikanlah aku kekuatan, bukan raga, roh Tika.
Mah, kalau begitu ambilkan kunci mobil cepat.
Sekarang tunggu dia di tengah taman.
Sebentar lagi dia akan datang.
San, emosi gue.
Sabar dulu, Sani.
Sepertinya Tika dalam pengaruh laki-laki itu.
Kita harus menyadarkan Tika, Sani.
Ayo, San, bantu aku berdoa.
Allahu Akbar. Gimana ini? Kurang ajar. Ada yang macam-macam dengan aku.
Tika, ini aku Hendrik.
Apa-apaan sih kamu, Hendrik? Lepaskan! Tika! Tika! Tika!
Salim, kamu tunggu sini ya.
Tika, saya tinggal dulu ya.
Hati-hati, San.
Sama-sama, Pak. Terima kasih. Kalian yang kalian hadapi.
Tentunya kalian juga harus bisa.
Mengoreksi diri masing-masing.
Saya kira untuk sementara waktu.
Ridwan istirahat dulu.
Sampai jumpa.